Tadi malam Bapak nggak pulang ya?
Ada yang sakit, Bapak ikut nunggu.
Padahal tadi malam Neng yang nunggu Bapak.
Mau minta uang buat beli pulsa paket internet.
Kalau minta uang ke mama buat beli pulsa internet.
Emak bener gak mau sarapan?
Sarapan mah gak boleh bosen atuh Mak.
Badan emak teh perlu tenaga, perut emak juga harus diisi.
Bukan bosen sarapannya.
Bosen sama nasi goreng kecap.
Emak mau sarapan pakai apa?
Gak usah nanya.
Gak bakalan Esi turutin gitu.
Mintanya jangan yang gak ada atuh, Mak.
Yang udah ada mah gak mungkin emak minta atuh Esi.
Sok atuh emak pengen apa?
Yang penting mah jangan minta yang macem-macem.
Mau sarapan sama roti tawar?
Emak mau sarapan sama roti tawar.
Semuanya pakai mentega.
Yang satu pakai selai kacang.
Yang satu pakai selai stroberi.
Dan yang satu lagi pakai keju sama mesis.
Emak sama Esi kayaknya Esi yang stroke duluan, Mak.
Kalau kamu nggak mau stroke, kamu nggak boleh stres.
Ih, si Mama, Neng baru bilang mah udah marah.

terima kasih ma
Lagi stres? Kan barusan baru dikasih tahu sama Nini.

sama nini jangan stres
Tadi malam bapak nggak pulang?
Enggak, ada urusan.
Sekarang mah mending Neng makan dulu, abisin dulu sarapannya.
Nanti terus telepon, langsung tanya sama bapak.
Akang dari semalam belum tidur.
Tadi malam Bapak nggak pulang ya?
Ada yang sakit, Bapak ikut nunggu.
Padahal tadi malam Neng yang nunggu Bapak.
Mau minta uang buat beli pulsa paket internet.
Kalau minta uang ke mama buat beli pulsa internet.
Mamanya suka marah-marah.
bilang sama mama disuruh bapak
mau minta uang berapa juta
warna kepala aku
pertempuran sepuluh lagi

naik aja bruk
Ngomong.
Adi tadi sempat cerita, ibu temennya di kantor sakit, udah lama, ngedrop katanya.
Adit kelihatan ikutan cemas.
Pasti temennya Adit perempuan.
Kalau soal itu mama nggak tahu.
Pasti Adit suka sama dia.
Kok papa nebak gitu?
Kalau Adit nggak suka, dia paling cuma prihatin, nggak sampai cemas.
Dompet Adit di mana ya?
Tadi dokter udah kasih suntikan sama obat sama mami.
Mudah-mudahan mami bisa seger lagi.
Sengaja nggak dibawa, Mi.
Kan cucu-cucu mami kan sekolah.
Mami ngomong jangan kayak gitu dong.
Mami pasti sembuh kok.
Suami.

Nanti sore pulang kerja katanya.
Langsung ke sini kok, Mi.
Masih di luar kota. Diusahakan besok sudah ke sini.
Kamu belum ada tanda-tanda bakal punya momongan.
Ini di celana kamu yang sudah kamu masukin ke mesin cuci.
Untung sama Bi Isa mesinnya belum diisi air.
Selain keluarga dilarang masuk.
Akang belum tahu.
Akang duduk di luar.
Tapi tadi dokter udah datang.
Mandi, ganti baju dulu gitu.
ia k grammy
Someah, Pak. Suka.
Ngejek saya?
Saya berani, Pak.
Mau jenguk Ibu Eki nanti.
Selain keluarga dilarang masuk.
Apa nggak sebaiknya?
Mami kita bawa ke rumah sakit aja, Pi.
Mami nggak mau.
Kenapa nggak dipaksa aja?
Mami itu selalu nurut sama papi.
Mami itu gak pernah membantah papi.
Mami bilang tidak.
Papi juga nggak bisa.
Memaksakan sama mami.
Ya tapi kan Mami lagi sakit, Pi.
Dokter yang tadi itu.
Yang dari dulu menangani Mami.
Dia janji nanti siang itu.
Dia mau datang lagi.
Mau lihat bagaimana kondisinya mami.
iya di kamarnya mami